Berarti hasil pertemuan ini tidak ada hasilnya atau gimana, Pak?
Akhirnya beliau datang ke sini, kemudian beliau minta waktu untuk mempersiapkan jawaban.
Kenapa mengikuti keinginan dari Panji sendiri, Pak? Boleh.
Kan kita klarifikasi dan nggak bisa memaksa.
Kalau beliau tidak mau ya bagaimana?
Pak, tadi Pak Panji bawa buku, apa Pak itu, Pak? Memperlihatkan.
Akidahnya katanya. Ya.
kedatangan apa pak
Itu berarti Pak.
Nggak usah.
Yang begitu.
Panji tadi 2 hari lagi mau ke sini lagi, Pak. Betul itu, Pak? Bagaimana? 2 hari lagi ke sini lagi. Nah.
betul itu pak
Rapat ini.
Apa ulama-ulama.
Secara kasat mata dari pernyataan kontroversi dan aktivitas ibadahnya.
Itu gimana, Pak?
Secara kasat mata aja, Pak.
Dari MUI Jawa Barat, Pak Sekretaris Umum, silakan.
Boleh Pak Rafani.
Rekan-rekan sekalian ya.
Memang hasilnya hari ini pihak Al Zaytun.
Pihak Al Zaytun hanya meminta daftar pertanyaan itu untuk diberikan.
Dan itu sudah.
Oleh tim gitu.
Soal waktu, memang secepatnya harapan kami sudah bisa.
Jawaban itu disampaikan kembali.
Karena memang ini juga ditunggu oleh publik.
Soal substansi pertanyaan memang hal-hal yang sensitif.
Tapi tidak keluar dari ya isu-isu yang selama ini berkembang gitulah.
Sebetulnya hari ini pun hadir dari MUI Pusat.
Jadi MUI pusat itu sudah membuat tim yang hampir mirip lah dengan tim yang dibentuk Pak Gubernur gitu.
Hanya permintaan dari pihak Al Zaytun, karena yang mengundang itu adalah tim bentukan Pak Gubernur.
Maka dia hanya ingin bertemu dengan tim.
Dari Pak Gubernur kan gitu.
Kita hormati juga.
Tetapi dengan tim MUI pusat kami juga sudah memberitahukan hasilnya.
Kemudian MUI Pusat juga akan segera mengambil langkah.
Jadi kalau pihak Al Zaytun nanti memberikan jawaban, kami juga akan sampaikan ke pusat.
Bahkan dari MUI Pusat itu kalau tidak salah nanti hari Selasa itu sudah akan melakukan rapat pleno ya.
MUI pusat juga.
Mengundang Zaitun gitu ya.
Nanti soal bagaimana keputusan MUI pusat ya.
Enggak, nanti dipersilakan ya.
Itu ada di belakang dari MUI Pusat.
Jadi karena MUI Pusat sekali lagi sudah membentuk tim, maka mereka juga akan mengambil langkah.
Bahkan dalam waktu secepatnya.
Agar supaya persoalan ini tidak terus berkembang, tidak terus muncul kontroversi.
Dikhawatirkan kan kegaduhan ya.
Yang akan muncul gitu.
Kita Jawa Barat ini ingin segera tenang, aman, kondusif.
Dan itu esensi dibentuknya tim oleh Pak Gubernur itu adalah untuk ya mengembalikan suasana yang kondusif itu dulu gitu.
Ini nanti wilayah yang termasuk apa yang akan digarap oleh MUI Pusat, mangga nanti dipersilakan ke tim MUI Pusat gitu ya.
Pak, jadi tadi kan ada berapa pertanyaan, Pak?
Jumlah pertanyaan itu.
Itu empat ya.
Kemudian ada tambahan satu dari.
Jadi 5 pertanyaan.
Tapi saya tidak menyampaikan ininya ya.
Bentuk pertanyaannya isinya tuh gimana ya.
Tapi itu hal-hal yang memang sensitif, tapi tidak keluar dari isu-isu yang selama ini berkembang.
Yang membuat gaduh, yang membuat kontroversi gitu aja.
Nah.
Kalau beliau nanti akan kembali lagi ke sini.
Kami juga akan terima.
Tapi kalau hanya mengirimkan jawaban juga tidak ada masalah bagi kami gitu.
Artinya tertulis diterima, Pak? Pemprov Jabar, Pak, untuk ketemu kembali, Pak.
Ya, bukan dari Pemprov, mungkin dari tim ya.
Bagi kami yang terpenting adalah kalau dia sudah memberikan jawaban ya kami terima gitu.
Pak, jadi kan tadi kan sempat dikatakan bahwa permintaan dari kubu Al Zaytun sendiri meminta hanya ingin bertemu dengan Pak Gubernur.
Karena ini merupakan undangan dari Pak Gubernur.
Nah, sementara tadi.
Kami dapat statement bahwa ini sudah dialihkan ke tim investigasi.
Jadi yang mana?
Kita harus nunggu dari Pak Gubernur atau dari tim investigasi, Pak?
Bukan memenuhi undangan dari Pak Gubernur.
Undangan dari tim yang dibentuk oleh Pak Gubernur.
Artinya tetap tupoksinya dari tim
Dari tim, iya.
Cuma tadi emang dikasih waktu untuk memberikan.
Ya, persis begitu. Ya. Pak, selama proses tim investigasi ada penghentian ajaran di sana atau gimana Pak dari tim? Ya.
Saya kira untuk penghentian tidak ya.
Bahkan itu terkait dengan putusan MUI pusat nanti.
Itu kan terkait dengan soal fatwa ya.
Pandangan keagamaan gitu.
Yang terpenting bagi kami situasi normal kembali gitu ya.
Itu yang terpenting.
Nanti soal substansi pasal ini dari pusat nanti.
pak pak pak
Ini dari tim pusat ya, silakan dari.
Ya.
Teman-teman dari tim investigasi provinsi sudah selesai ya.
Sekarang ini berbeda.
Karena beliau dari tim MUI Pusat.
Silahkan.
Sebentar ya, saya akan memulai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama, saya mengucapkan terima kasih kepada rekan.
Rekan jurnalis ya.
Beri makna betapa perhatian dan pentingnya.
Persoalan berbagai masalah yang berkaitan dengan statement dari Panji Gumilang.
Itu yang paling penting ya.
Oleh karena itu kami dari tim MUI ya.
Tadi sebelah kanan saya.
Yaitu Bapak Dr. Haji Aang.
Kemudian Bapak Dr. Haji Aminun Yakub ya.
Kemudian Bapak Dr. Haji Kairon.
Dan kemudian Bapak Dr. Haji.
Deden.
Merupakan satu tim yang memang diberi amanat oleh UMI.
Untuk kemudian bisa bertabayun dengan Panji Gumilang.
Bertabayun untuk menanyakan sejumlah hal.
Yang berkaitan pernyataan-pernyataan Panji Gumilang yang kontroversial ya.
Yang sangat sensitif ya.
Yang menimbulkan kegaduhan.
Di tengah-tengah publik ya.
Karena tugas kami MUI adalah bagaimana menjaga marwah ya.
Marwah daripada akidah Islamiyah.
Dan melindungi umat Islam. Ya.
Oleh karena itu kami menyampaikan yang pertama.
Yang pertama, kami berdiri di tempat ini tentu memberi apresiasi kepada Pemda.
Dalam membentuk Satgas ya harus kita beri apresiasi.
Sebagai upaya langkah-langkah dalam rangka untuk mengatasi persoalan ini.
Yang kedua, kami dari MUI menyatakan sangat.
Karena Panji Gumilang tidak bersedia.
Bertemu dengan tim dari MUI.
Kita ketahui bahwa MUI itu lembaga, bukan hanya lembaga legal ya.
Tapi kehadirannya itu diakui ya.
Oleh negara ya.
Di dalamnya ada sejumlah ormas-ormas Islam.
Yang tugasnya adalah bagaimana.
Merawat keharmonian akidah Islam ya umat Islam di negeri ini ya.
Yang kedua tentu kami sudah melakukan langkah-langkah.
Bahkan kemarin kami juga ke Indramayu ya.
Bisa bertemu gitu.
Tapi tidak direspon.
Kami pernah mengirim surat beberapa minggu yang lalu.
Juga sampai sekarang tidak ada pertemuan untuk tabayun.
Dan hari ini kami datang dari Jakarta.
Tapi kami masih berupaya dengan mengirimkan.
Empat pertanyaan penting.
Yang kami titipkan ke tim investigasi.
Agar Panji Gumilang menjawab ya.
Pertanyaan itu kami rumuskan berdasarkan fakta di lapangan.
Statement-statement yang disampaikan oleh Panji Gumilang.
Sekali lagi kami sangat kecewa.
Karena kita tahu tabayun itu maknanya kan klarifikasi.
Meminta kejelasan loh gitu ya.
Tentang pernyataan-pernyataan itu.
Agar ini semuanya bisa clear.
Dan kita MUI bisa memberikan satu pandangan.
Penilaian ya berdasarkan prinsip-prinsip ajaran Islam.
Terima kasih. Silakan yang bertanya.
Tadi kan Bapak bilang Bapak kecewa karena kubu Al Zaytun tidak menjawab apa pun. Ya.
Tidak memberikan klarifikasi.
Padahal ini tujuannya adalah tabayun.
Nah, lantas kenapa Panji dibiarkan untuk tidak memberi jawaban?
Pak, justru minta waktu untuk memberi jawaban.
Yang Anda katakan kenapa dibiarkan.
Kami tidak membiarkan.
Kami sudah mengirimkan daftar pertanyaan.
Kami tidak boleh masuk.
Pertanyaan itu dibawa oleh tim investigasi.
Kita ingin dialog ya.
Dialog secara apa?
Tentu berbasis kaedah-kaedah yang itu memenuhi.
Terpenuhnya dalam ilmiah.
Maupun dalam konteks syariat agama, syariat Islam gitu.
Dialog itu salah satu tatanan di negeri ini kan.
Kita tahu sila yang keempat gitu ya.
Musyawarah, wasawirhum gitu ya.
Kita bertukar pikiran untuk kepentingan umat, bangsa, dan negara ini.
Ternyata beliau tidak.
Walaupun beliau banyak bicara di media sosial.
Dengan. Pak Kiai, pertanyaannya boleh dibuka, Pak?
Baru saja kita simak dua penegasan dari dua pihak yang berbeda.
Yang baru saja kita saksikan adalah dari MUI Pusat.
Atau tim investigasi dari pusat.
Yang menyatakan sudah menitip pertanyaan ke tim investigasi dari pihak Gubernur Jawa Barat.
Ada empat pertanyaan yang berkaitan dengan dugaan statement atau pernyataan dari pimpinan Ponpes Al Zaytun di tengah masyarakat yang menuai kontroversi.
Ada dugaan aliran sesat yang telah disampaikan oleh Panji Gumilang selaku pimpinan Ponpes.
Dan tadi disebutkan juga Panji Gumilang meminta waktu untuk menjawab 4 pertanyaan yang sudah dititipkan dari pihak MUI Pusat.